Menjelang bulan Ramadan, harga kebutuhan pokok semakin tinggi.
Dan ini memaksa pihak kepolisian turun tangan menggelar pasar murah di Makassar, Sulawesi Selatan.
Pasar murah digelar Polda setempat bahkan sempat diwarnai keributan.
Tingginya harga bahan kebutuhan pokok menjelang bulan puasa.
Membuat Polda Sulawesi Selatan berinisiatif menggelar pasar murah di halaman markas Polda Makassar.
Warga yang berdesakan sempat membuat pasar murah diwarnai kericuhan.
Banyak warga yang tak mengindahkan antrian sehingga adu mulut terjadi antara warga dan polisi wanita.
Sejumlah kantong gula pasir robek karena warga berebut.
Bahan pokok yang dijual memang terbilang murah, gula pasir misalnya.
Dijual Rp12.500, sedangkan di pasar mencapai Rp15.000 per kilogram.
Selain itu bawang merah dijual Rp30.000, sedangkan di pasar Rp45.000.
Sementara itu pihak Polda Sulawesi Selatan menyebut lonjakan harga dipengaruhi sistem distribusi dari petani.
Pengusaha hingga ke pasar tradisional yang mengakibatkan harga tinggi.
Sistem inilah yang dipotong sehingga bahan pokok dapat dijual dengan harga normal.
Oleh karena itu Polda Sulawesi Selatan Barat mencoba melakukan namanya pelayanan, karena Polda ini bukan hanya melakukan tindakan represif.
Tetapi juga melakukan yang namanya pelayanan kepada masyarakat.
Dan akhirnya kita dapatkan harga ini jauh dari harga pasar.
Kenaikan harga bahan pokok menjelang Ramadan memang menjadi fenomena yang meresahkan warga setiap tahun.
Diharapkan pemerintah bisa mengantisipasi kondisi ini.
Yahya Maulana, Makassar.